Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi dalam beberapa hari ke depan akan terjadi peningkatan curah hujan dari sedang hingga lebat di mayoritas wilayah Indonesia.
Untuk wilayah Jabodetabek diperkirakan terjadi hujan sedang hingga lebat dalam pekan ini.
Hampir sebagian wilayah di Indonesia dalam beberapa hari ke depan akan mengalami peningkatan curah hujan yang cukup tinggi.
BMKG telah memprediksi akan terjadinya curah hujan sedang hingga lebat di sebagian besar wilayah Sumatera.
Untuk Pulau Jawa, Bali, Nusa Tenggara Barat, serta sebagian Pulau Kalimantan, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Maluku, dan Papua juga telah diprediksi akan mengalami peningkatan curah hujan dari sedang hingga lebat.
Sementara itu khusus Jabodetabek bagian selatan seperti Jakarta Timur, Depok, dan Bogor kemungkinan akan terjadi hujan sedang hingga lebat.
Dalam satu pekan ini, pihak BMKG mengimbau agar masyarakat lebih berhati-hati dalam melakukan aktivitas di luar rumah.
Depok dan Bogor ada potensi hujan sedang hingga lebat.